Bagi Anda yang ingin mengenal kawasan hijau yang modern di Jakarta,
Tapi masih bingung ke mana akan melangkahkan kaki?
Anda bisa turut serta dalam kegiatan wisata terpadu dengan tema Jakarta Green Tour.
Para peserta yang berpartisipasi akan diajak untuk menelusuri rute dan sejumlah situs yang ada di Jakarta.
Penjelajahan saya bersama 30 peserta lain pada Sabtu pagi ini dimulai dari Taman Ayodya, Jakarta Selatan.
Selama perjalanan, informasi mengenai sejarah singkat dari tempat-tempat yang kami kunjungi pun lengkap kami dapatkan.
Seperti seluk-beluk kawasan Blok M hingga lahirnya M Bloc Space yang memiliki sejarah sebagai bangunan lawas.
Milik Perusahaan Umum Percetakan Uang atau Peruri yang kini
Dimanfaatkan sebagai ruang kreatif sejak 2000.
Perjalanan kami berlanjut ke kantor Kementerian PUPR di Jalan Patimura, Jakarta Selatan.
Kantor ini mendapatkan predikat sebagai gedung hijau pada tahun 2012.
Karena dianggap melakukan efisiensi energi dan juga memiliki ruang terbuka hijau di dalam kawasan kantor.
Penelusuran selanjutnya, kami diajak untuk
Mencoba transportasi umum paling modern di Jakarta.
Yakni Moda Raya Terpadu alias MRT Jakarta dari Stasiun ASEAN CSW menuju Stasiun Dukuh Atas di Jakarta Pusat.
Di lokasi ini, peserta diperkenalkan dengan sarana moda transportasi di Jakarta yang terintegrasi satu dan lainnya.
Seperti stasiun MRT, stasiun kereta api Sudirman, stasiun BNI City, dan shelter bus Transjakarta.
Seru banget ya.
Soalnya kayak experience aja gitu, soalnya aku kan orang Bandung.
Jadi pengen tahu nih gitu kalau ikutan Jakarta Green Tour tuh kayak apa gitu.
Jadi tadi juga waktu jalan di Barito tuh baru tahu, oh ternyata di situ tuh ada toko kaset lama Aquarius gitu.
Terus ada tempat-tempat yang mungkin buat orang Jakarta tuh memorable banget.
Saya cukup amazed.
Ternyata saya masih bisa menemukan kepingan-kepingan kayak ada Jakarta yang benar-benar manusiawi sebenarnya ya.
Yang di mana trotoarnya gede, ternyata yang hijaunya juga bikin kita tuh rasanya.
Seger banget gitu ternyata di Jakarta Selatan memang.
Diinisiasi oleh komunitas pecinta bumi Sebumi.
Kegiatan ini khusus untuk mengajak masyarakat berwisata sekaligus mengenal lebih dekat sisi hijau yang ada di Jakarta.
Hari ini jadi kita akan memfokuskan terhadap tiga aspek, yaitu tentang shelter, transportation, dan juga energi.
Jadi memang Jakarta Green Tour ini terbagi dari 3 series.
Tur yang dimulai sejak pukul 8 pagi hingga 12 siang ini berakhir di kawasan Kota Tua, Jakarta.
Albi Pratama, Akun Coro, Jakarta.